Akibat terlalu lama menunggu kedatangan Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Ratusan anggota Muslimat Mojokerto pergi meninggalkan acara.
Menteri Sosial sedianya akan datang pukul 8 pagi untuk mengisi peringatan ulang tahun Muslimat ke-70.
Namun hingga pukul 12 siang, Khofifah belum juga datang.
Akibat terlalu lama menunggu kedatangan Menteri Sosial Kofifah Indar Parawansa.
Ratusan anggota Muslimat ini akhirnya pergi meninggalkan arena peringatan ulang tahun Muslimat ke-70.
Di Pendopo Agung Trowulan Mojokerto.
Para anggota Muslimat mengaku lelah menunggu menteri sejak pagi dan akhirnya mereka memilih untuk pulang.
Menteri sedianya dijadwalkan hadir pada pukul 8 untuk membuka dan juga berpidato di peringatan ini.
Tetapi hingga di atas pukul 12 siang, Menteri Khofifah belum juga datang.
Dari pagi. Sebenarnya ya eman ya, jauh-jauh.
Dari pagi. Waktunya sholat juga ya, Pak.
Kecapean nunggu atau gimana?
kelamaan nunggu ya pak ya
Ini kan rencananya jam 11 datangnya. Ternyata Ternyata jam setengah 12. Ini.
Meski banyak anggotanya yang pulang, namun acara ini tetap diteruskan sampai Menteri Khofifah datang sekitar pukul 1 siang.
Dalam pidatonya, Menteri mengajak anggota Muslimat untuk menjadi pelopor pemberantasan narkoba.
Setiap harinya 40 hingga 50 orang di Indonesia.
Mati akibat mengkonsumsi narkoba.